Sebanyak 155 narapidana terorisme yang ditahan di Mako Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Belum mendapatkan program deradikalisasi.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Teroris atau BNPT, Komjen Suhardi Alius mengatakan,
Napi teroris biasanya baru mendapatkan program deradikalisasi jika sudah diserahkan ke lembaga permasyarakatan.
Sejauh ini, napi terorisme di Makobrimob harus dipetakan lebih dulu.
Dan dilakukan asesmen untuk mengetahui tingkat radikalisasinya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Mabes Polri, Jakarta.
Arman, selamat siang.
Arman, kapan rencananya para napi yang ada di Rutan Brimob ini akan menjalani program deradikalisasi?
Sejauh ini kami masih belum mendapatkan informasi baik dari Kepala Biro Penerangan Masyarakat.
Atau Karopenmas Divisi Humas Mabes Polri.
Kapan 10 narapidana terorisme ini akan menjalani proses deradikalisasi.
Karena sejauh ini kami masih belum mendapatkan informasi terbaru.
Apakah mereka akan diperiksa hari ini ataupun juga pada hari Senin nanti begitu.
Namun sejauh ini proses deradikalisasi yang dilakukan oleh pemerintah dalam hal ini.
Oleh Badan Nasional Penanggulangan Terorisme atau BNPT.
Dinilai sejumlah pengamat terorisme ini sepertinya tidak tepat sasaran.
Atau dapat dikatakan gagal seperti itu.
Salah satu pengamat yang mengatakan bahwa kinerja daripada BNPT ini tidak tepat sasaran.
Adalah pengamat terorisme dari Universitas Malikus Saleh.
Yaitu Al Haidar.
Al Haidar mengatakan bahwa kinerja BNPT ini gagal terlihat daripada peristiwa rusuhnya.
Antara napi dan juga aparat kepolisian yang terjadi di Makobrimob.
Pada Selasa 8 Mei 2018 yang lalu.
Menurut pengamat terorisme, seharusnya metode ataupun juga cara yang digunakan BNPT.
Untuk membuat program deradikalisasi itu selama ini tidak tepat sasaran.
Dan seharusnya ataupun yang dimintakan oleh pengamat terorisme.
Program deradikalisasi oleh BNPT seharusnya melibatkan bidang psikologi.
Dan juga bidang antropologi.
Jadi bukan hanya mengajarkan ataupun juga membuat seminar-seminar Pancasila.
Untuk mengajak para narapidana terorisme atau mereka yang sudah bebas dari tahanan.
Yang terlibat dalam tindak pidana terorisme seperti itu untuk mengikuti seminar-seminar Pancasila.
Namun juga harus diajak serta mereka atau praktisi akademisi.
Yang bergerak di bidang psikologi dan juga antropologi.
Sejauh ini menurut para pengamat,
Diajaknya para keluarga narapidana terorisme untuk diberikan modal berwirausaha.
Itu juga bukan merupakan tindakan yang tepat seperti itu.
Dan sejauh ini pengumpulan narapidana terorisme yang berada di Makobrimob.
Kelapa II Depok dalam jumlah yang cukup banyak merupakan gagalnya kinerja dari BNPT.
Karena menurut para pengamat terorisme,
satu ratus lima puluh lima ini merupakan jumlah yang cukup banyak
Dan mereka apabila dikumpulkan dalam satu lapas ataupun juga dalam satu rutan.
Itu dapat memicu.
Adanya perlawanan ataupun juga militansi yang cukup kuat seperti itu.
Dan hal ini juga diiakan atau disetujui oleh Kepala Subbagian Humas.
Direktorat Jenderal Pemasyarakatan yaitu Ade Kusmanto.
Menurut Ade Kusmanto atau Kasubag Ditjenpas.
Bahwa memang kapasitas daripada Makobrimob sendiri sudah overload.
Atau sudah melampaui batas sehingga banyak sekali narapidana terorisme.
Yang sebenarnya atau seharusnya sudah mereka pecah.
Sudah mereka sebar ke beberapa lembaga pemasyarakatan.
Dan ini sudah pihak Ditjenpas lakukan sejak awal Januari 2018 yang lalu.
Di mana kurang lebih ada 18 narapidana terorisme.
Yang mereka sebar ke beberapa lembaga pemasyarakatan seperti itu.
Dan menurut Ditjenpas sendiri bahwa BNPT pihaknya hanya memfasilitasi BNPT.
Karena BNPT sejauh ini yang akan terjun langsung ke beberapa lapas.
Yang ada bersama para ustadz.
Ini merupakan atau bekas narapidana terorisme yang sudah tobat dan kembali ke Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dipindahkannya 145 narapidana terorisme ke Lapas Nusa Kambangan pada Kamis lalu juga menurut pengamatan.
Ataupun juga penilaian dari sebagian pengamat terorisme justru apabila tidak diberlakukan.
Atau tidak dipikirkan satu metode pengamanan yang cukup ketat di lembaga pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Justru bisa memicu gesekan antara napi di sana karena mengingat narapidana terorisme yang berada di Lapas Nusa Kambangan.
Juga ada narapidana terorisme yang berasal dari jaringan ISIS.
Sementara narapidana terorisme yang berasal dari Mako Brimob Kelapa II Depok ini sebagian besar merupakan narapidana terorisme.
Yang berasal dari narapidana terorisme jaringan Jamaah Islamiyah.
Seperti diketahui, antara jaringan ISIS dan jaringan Jamaah Islamiyah ini tidak akur.
Ataupun juga mereka tidak kompak sehingga beberapa waktu lalu juga mereka sempat.
Kericuhan ataupun juga keonaran di Lapas Nusa Kambangan. Dan ini merupakan satu pekerjaan rumah yang sangat penting.
Harus diperhatikan oleh Kementerian Hukum dan HAM, oleh BNPT dan juga aparat kepolisian sendiri. Fani.